Seluruh kebutuhan mendasar penanganan pasien kosong sementara.
Pegawai dan perawat akhirnya memilih pulang dan membiarkan rumah sakit tanpa pelayanan.
Komisi 4 DPRD yang melakukan sidak ke rumah sakit ini mendapati sejumlah pegawai.
Tidak bisa bekerja melayani pasien lantaran habisnya stok kebutuhan.
Seperti obat-obatan gawat darurat, infus, hingga jarum suntik.
Kondisi ini diakui sejumlah dokter sudah terjadi sejak sebulan terakhir.
Ya, sentral ini ya? Sentral, jadinya induknya di Ya, memang sudah kolaps. Sudah kolaps ya?
sudah berapa lama ini kolapnya
Kolaknya.

Sudah satu bulan ini ya, paling parah satu bulan ya. Tapi sebelumnya memang sudah semakin lama semakin parah. Semakin.
Untuk mengetahui kondisi terkini dari RSUD Besuki telah terhubung melalui telepon.
Janur Sastra, Ketua Komisi 4 DPRD Situbondo, Jawa Timur. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Anda baru saja melakukan
Kemudian menemukan tidak ada jarum suntik serta sebagian petugas pelayanan pulang.
Lalu bagaimana dengan pasien yang menjalani perawatan di sana?
Jadi sebetulnya bukan petugas atau tenaga medis enggan melayani pasien.
Tapi karena memang kondisi logistik atau stok beberapa medis yang kosong.
Termasuk tabung oksigen dan lain.
Baik, tentunya itu akan berpengaruh terhadap perawatan dari para pasien.
Lalu bagaimana kemudian kondisi pasien dengan tidak adanya stok obat-obatan?
Dan juga menyebabkan tenaga medis yang ada di sana akhirnya pulang karena tidak bisa melakukan apa-apa begitu.
Ya, kami setelah sidak tadi langsung merekomendasikan kepada Bupati dan Dinas Kesehatan.
Untuk mensuplai kebutuhan yang darurat.
Beberapa obat-obatan yang urgent.
Seperti obat asma dan lain-lain.
Termasuk tabung oksigen.
Untuk segera disuplai dari gudang farmasi Kabupaten Situbondo.
Itu langkah pertama yang harus dilakukan.
Lalu untuk mengatasi carut marut dan ketidakpuasan.
Agar mengevaluasi PLT Direktur Rumah Sakit Besuki.
Dan alhamdulillah tadi jam 1 siang Pak Bupati sudah menanggapi baik.
Jadi ada pelantikan.
Atau pengukuhan PLT Rumah Sakit Besuki yang baru.
Baik, artinya tidak ada penelantaran pasien ya Pak ya di RSUD Besuki?
Tidak ada. Jadi kami minta kepada pendemo atau beberapa tenaga medis.
Untuk tetap melaksanakan fungsinya melayani pasien.
Apa sebetulnya, Pak?
Dengan segala konsekuensi dan situasi begitu ya Pak.
Dan situasi kondisi.
Oke, Pak Janur, apa sebetulnya penyebab utama dari kekosongan obat?
Serta munculnya sejumlah tuntutan dari petugas RSUD.
Sebetulnya kalau dari kas kabupaten itu sudah tersalurkan anggaran tersebut.
Kepada Rumah Sakit Besuki.
Namun entah karena administrasi atau oknum sehingga anggaran tersebut tidak terbayarkan.
Dan menimbulkan gejolak baik dari dokter spesialis atau perawat dan beberapa karyawan harian lainnya.
Oke, oknum yang dimaksud ini sudah diketahui Pak siapa?
Sementara ini yang bertanggung jawab adalah PLT Direktur lama.
Karena dasar itulah kemudian DPRD memberikan rekomendasi untuk melakukan penggantian begitu ya Pak ya?
Evaluasi dan secara tegas untuk melakukan penggantian.
Tadi Pak Janur sudah mengatakan beberapa langkah darurat kemudian yang dilakukan.
Agar tidak terjadi.
Penelantaran pasien di RSUD Besuki.
Bagaimana kemudian dengan langkah jangka panjangnya?
Bagaimana kemudian DPRD bisa memastikan bahwa apakah atau apa pun peristiwa yang terjadi pada hari ini
Kemudian tidak akan terjadi kembali di masa depan.
Pertama kita percayakan kepada inspektorat dulu ya untuk mengaudit.
Berapa sebenarnya total kerugian.
Yang dialami oleh.
Rumah Sakit Besuki dengan tidak tersalurkannya anggaran tersebut kepada pihak yang membutuhkan.
Dan yang kedua, kami menginginkan ada pengawasan yang terus menerus.
Karena kondisi ini kan seperti kondisi lumpuh.
Lumpuh total dari segi logistik ataupun ketersediaan sumber daya manusianya.
Dan itu akan dikawal begitu ya Pak ya oleh anggota DPRD.
Supaya kemudian kericuhan ini tidak kemudian terjadi lagi.
Pak Janur Sastra, Ketua Komisi 4 DPRD Situbondo.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.